Tambahan pajak terhadap barang dan jasa di kedua negara itu merupakan langkah untuk memperoleh pendapatan tambahan dan sebagai cara untuk mengurangi ketergantungan terhadap minyak.
Pajak pertambahan nilai tersebut diterapkan untuk bensin, pakaian, makanan, tagihan utilitas, namun tidak meliputi layanan finansial, perawatan medis, dan transportasi umum, serta belum ada rencana terkait pajak penghasilan.
Pemerintah Uni Emirat Arab memproyeksi pendapatan dari PPN pada tahun ini bisa mencapai 12 miliar dirham atau 44,7 triliun rupiah.
Selain Arab Saudi dan Uni Emirat Arab, negara-negara Teluk lainnya juga berencana menerapkan PPN paling lambat tahun 2000.
pemerintah uni emera tarab menerima pendapatan dari ppn pada tahun ini bisa mencapai dua belas miliar dirham atau empat puluh empat tujuh triliun rupiah
pemerintah uni emera tarab menerima pendapatan dari ppn pada tahun ini bisa menerapkan ppn paling lambat tahun dua ribu sembilan belas
Ahmad meyakini travel agent di Indonesia dengan mitranya di Arab Saudi akan memastikan harga perjalanan ke Tanah Suci terjangkau dan tidak mengurangi para peminat yang ingin beribadah ke sana.